Prestasi anak bangsa kembali diukir.
Untuk pertama kalinya, PT KAI melalui anak perusahaannya PT Kereta Api Logistik.
Membuat gerbong khusus untuk mengangkut batu bara.
Gerbong khusus ini diharapkan dapat semakin memperlancar distribusi logistik, khususnya batu bara.
Kereta api kontainer tipe open side dump khusus angkutan batubara ini.
Dibuat oleh PT Kereta Api Logistik Kalok di sebuah bengkel di kawasan Desa Jemundo, Kecamatan Taman Sidoarjo.
Karena dibuat dan didesain khusus oleh anak bangsa sendiri dan menggunakan bahan baku dari dalam negeri sendiri.
Gerbong kontainer open side dump ini jauh lebih murah.
Kelebihan lainnya dapat mengangkut hingga 45 ton batu bara dalam satu gerbongnya.
Dan dapat langsung membongkar batu bara tanpa harus menggunakan alat bantu lagi.
Dengan dibuatnya gerbong kontainer pengangkut khusus batubara ini.
Dimungkinkan untuk mengurangi beban dan kepadatan transportasi di jalan raya.
Khususnya di Sumatera sebagai penghasil terbesar batubara.
Apalagi menjelang libur panjang Idul Fitri 2018 mendatang yang cenderung meningkat.
Kontainer open side up ini baru pertama kali dibuat, dirancang oleh Kalog.
Kebetulan ada hal khusus yang diminta.
Oleh PT BA atau PT Bukit Asam.
Yang mana volumenya dan atau berat muatnya itu maksimum atau tidak boleh kurang dari 45 ton.
Dengan dipercayakannya produksi kontainer khusus batubara ini kepada anak bangsa,
Diharapkan akan membuka kepercayaan pemerintah untuk mempercayakan pemenuhan kebutuhan kepada anak bangsa selain melalui PT Inka.
Mudah-mudahan ke depan semua yang
Berkaitan dengan kebutuhan dalam negeri.
Dipercayakan kepada anak-anak bangsa Indonesia.
Rencananya, setelah dilakukannya rangkaian uji coba.
Gerbong kontainer khusus batubara ini.
Akan dipesan khusus oleh BUMN PT Bukit Asam.
Untuk memperlancar distribusi batu bara khususnya di Kalimantan. Riko Hadiansyah.